Udah nyiapin duitnya.
Kok gerak sendiri pionnya?
Oke lah, sok lah.
Aduh, koslet apa ya?
Mesti dicek nih, pasti ada yang koslet.
Gerenyep-gerenyep gini sih ah.
Udah kalah, Neng.
Lagian juga TV-nya.
Buka pantona, Bu Ranti.
Reuwas wae.
Sundel bolong.
Saya teh lagi curly rambut tau gak?
Jadi aja berantakan lagi gara-gara Pak Rete.
Saya ikut nebeng bobo di sini ya, boleh ya?
Enak aja nebeng nebeng.
Emangnya ini angkot bisa ditebengin?
Di luar ada yang lagi.
Pak Rete mah modus kan?
Bilang aja Pak Rete teh emang cari-cari usaha supaya deket-deket saya.
Sundel bolong tukang.
ruh ruh ruh
Pak Rete, kalau Pak Rete nggak bisa tidur, mendingan Pak Rete beliin saya makanan.
Makanan apa tuh Bu Ranti minta tolong secara rutup.
Pak Rete, saya itu teh kalau tidur dalam keadaan lapar, saya bisa lebih menyeramkan.
Aduh, bukan begitu, saya juga sama.
Ya udah mana duitna? Aing mah ka ditu ka dieu ah.
Aduh, penyok harap tukang ya mah.
Saya emang udah nyiapin duitnya.
250 ya. Cucing atuh aing ngomong.
Oh, mau hitungan.
Aduh, lewat mana, lewat tukang aja.
Alhamdulillah, bakpaunya habis, laris manis.
Bakpaunya sudah habis tuh, Pak.
Aing mah euy ah.
Ripuh ke cara nama.
Tapi kalau bapak mau saya ambil di rumah.
Jangan semena-mena dong, masa suruh jagain dagangan situ.
Kalau bapak mau saya ambilin nih bakpaunya.
Soklah cepetan.
RT disuruh dagang bakpao.
Waduh, dagangan orang masalahnya.
Tapi repot juga nih kalau pulang nggak bawa makanan.
Waduh, Bu Ranti.
Ke mana sih bapak teh atuh lila pisan?
Beli bapaunya, Bang.
Saya mah jagain aja.
Sok terpercaya, tadi juga saya mau beli.
Nih, nggak percaya mah.
Lihat sendiri tuh.
Wah, culangung si eta nipu ke aing.
Hai, Hiber.
Aduh, langsung dimakan.
Panas. Uyuhan, temelekbek eta bibir.
Si ibu suka nggak percaya ya.
Emang anak segede apa sih senang makan bakpao? Kalau misalnya.
Mana ini teh yang beli makanan?
Tah lila pisan sih Pak Rete.

tidak ada yang beli makanan
saya sudah kelaparan
Saya tuh kalau lagi tidur terus masih kelaparan.
Gak bisa tidur.
Sumpah kan Pak Rete gak datang gak bawa makanan.
Rete bakpao.
Dahar, dahar bapau.
Berarti Sundel Bolong teh kelaparan.
Ini ceritanya. Tadi kan disuruh beli makanan.
Ada tukang bapau.
Ari pek beak bapauna. Terus? Saya suruh.
Jagain si kehed aing teh RT.
Bapak. Udah gitu saya sambil nungguin.
Gerobaknya tiba-tiba ada yang manggil.
Si horeng teh itu.
Dan yang lebih menyeramkan.
Anak saya juga mau.
Nanaonan sundel bolong mamawa anak.
Emang mau ke posyandu dia bawa bawa anak?
Jadi teh ini teh intinya gimana?
Pak Rete bawa makanan apa enggak?
Saya teh lapar gak bisa tidur.
Udah bisa jalan juga udah alhamdulillah saya geus uyuhan.
Jadi semua teh alasannya karena ada sundel bolong.
Bilang aja makanannya.
Habis di jalan ku Pak Rete.
Teu, saya mah aya oge peurih beuteung.
Belum kena nasi ini tuh.
Karena Pak Rete sudah bikin saya menunggu.
Sampai saya kelaparan juga.
Berarti Pak Rete saya setrap.
Tidur di teras.
Modus pisan sih.
Pak Rete lepasin gak?
Lumayan hipu kayak banteng Madura.
Sundel bolongnya datang nyariin Pak Rete. Mana?
Si Bu Ranti, Bu Ranti ya.
Bu Ranti, ntar kalau saya di sini sini.
nyasar di sini
Sendiri.
kok menyala lagi
Kok nyala?
Bu Ranti atuh Bu Ranti.
Masa saya di luar?
apa itu tante
Tante. Tante dengar gak? Kayak ada suara orang yang nangis.
Iya, Bella. Tante Ogi denger.
Tante, kira-kira itu siapa ya?
Yang pasti mah bukan hantu.
Mami, Mami tadi dengar nggak ada orang yang nangis di depan?
Iya, Mi. Ali juga dengar. Dengar.
Ke tante.
Iya, Rafa. Mami juga dengar.
Daripada kita penasaran.